Ketua Bidang Advokasi DPP Partai Gerindra Jumat siang melaporkan sejumlah media ke Dewan Pers di kawasan Gambir, Jakarta Pusat.
Laporan tersebut terkait pemberitaan media yang menyebut Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto telah memalak Lanyala Mataliti.
Pihak Partai Gerindra meminta hak jawab dari sejumlah media yang dinilai sudah membuat berita tidak benar itu.
Didampingi kuasa hukumnya, Ketua Bidang Advokasi DPP Partai Gerindra Habiburokhman Jumat siang mendatangi kantor Dewan Pers di kawasan Gambir, Jakarta Pusat.
Ia melaporkan sejumlah media atas pemberitaan yang dinilai tidak benar.
Yakni berita yang menyebut Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto telah memalak LaNyalla Mattalitti sebesar 40 miliar rupiah.
Padahal Lanyala tidak menyebutkan kata memalak.
Melainkan dimintai uang sebesar 40 miliar agar bisa diusung sebagai calon gubernur Jawa Timur.
Partai Gerindra meminta hak jawab dari sejumlah media atas pemberitaan tersebut.
Hari ini saya Ketua Bidang Advokasi Partai Gerindra.
Sekaligus sebagai pemegang surat tugas dari Pak Prabowo.
Subianto datang ke Dewan Pers untuk konfirmasi dan sekaligus konsultasi pelaporan.
Soal berita bahwa Pak Prabowo memalak Lanyala Mataliti 40 miliar.
Tadinya saya lihat ada beberapa media, ya, judulnya Prabowo memalak.
Tapi di dalam beritanya tidak ada kata-kata memalak.
Sebelumnya, kader Partai Gerindra LaNyalla Mattalitti membuat pengakuan.
Adanya permintaan uang 40 miliar rupiah oleh Prabowo agar bisa maju dalam Pilgub Jawa Timur 2018.
Selain itu, Lanyala juga mengaku diminta menyiapkan uang Rp170 miliar.
Oleh Ketua DPD Gerindra Jawa Timur Suprianto sebagai dana kampanye.
Eko Budi, Jakarta.